Terima kasih Anda masih bersama kami. Mantan Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto menjalani pemeriksaan dan klarifikasi laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN di Gedung Merah Putih Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Eko Darmanto datang ke Gedung Merah Putih KPK pukul 7 lewat 40 menit waktu Indonesia Barat.
Ia didampingi oleh dua orang.
Saat tiba di lokasi, Eko terpantau mendaftarkan diri di meja resepsionis KPK, kemudian lanjut menunggu sebelum dipanggil.
Belum diketahui berapa lama Eko akan diperiksa hari ini dan berdasarkan laporan LHKPN terakhir Eko di tahun 2021.
Eko tercatat memiliki harta kekayaan mencapai 6,72 miliar rupiah.
Eko tercatat memiliki aset dua tanah dan bangunan dengan nilai 51,93 miliar rupiah.
Aset 9 unit mobil dengan nilai 2,9 miliar rupiah.
Harta bergerak senilai 100,7 juta rupiah hingga kas dan setara kas senilai 238,9 juta rupiah.
Pada Kamis 2 Maret, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan resmi mencopot Eko dari jabatannya sebagai Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta.
Kementerian Keuangan mengatakan pencopotan didasari pemeriksaan terhadap perbuatan pamer harta yang dilakukannya di media sosial.